Partai Bulan Bintang hingga kini masih belum menentukan sikap terkait arah dukungannya pada Pilpres 2019.
Ketua Umum PBB Yusril Iza Mahendra mengaku masih menunggu keputusan Ijtima Ulama Jilid 2 yang akan digelar dalam waktu dekat.
Selain menunggu keputusan Ijtima Ulama Jilid 2 yang sudah diinstruksikan Rizik Sihab.
Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Iza Mahendra di Surabaya menyatakan.
PBB masih menunggu keputusan Mahkamah Konstitusi terkait angka presidensial threshold.
Jika memungkinkan 0%, maka PBB akan maju dalam pencapresan.
Yusril juga mengakui adanya pendekatan secara intensif yang dilakukan oleh perwakilan kedua pasangan calon.
Bahkan Sandiaga Uno berniat untuk menemui dirinya secara pribadi.
PBB itu sampai hari ini berada di tengah, ya. Belum memutuskan dukung Jokowi.
Amin dan juga belum mendukung Prabowo Subianto. Alasannya kenapa? Dan Sandiaga Uno.
Dan kita juga belum tahu apa keputusan Mahkamah Konstitusi dalam waktu dekat ini.
Konon kabarnya akan mengambil keputusan.
Kalau masih ada keputusan Mahkamah Konstitusi yang menyatakan bahwa presidential threshold itu 0%.